Kecelakaan lalu lintas kembali terjadi di jalur Puncak, tepatnya di Ciloto, Cianjur.
Kecelakaan terjadi sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Kecelakaan ini melibatkan empat kendaraan, yaitu bus, angkutan kota, mobil pribadi, dan motor.
Kecelakaan ini menyebabkan bus terperosok ke perkebunan warga.
Belum diketahui jumlah korban jiwa dalam peristiwa ini.
Saat ini anggota polisi dibantu masyarakat sekitar.
Sedang melakukan evakuasi korban dan kendaraan di lokasi kejadian.
Dan untuk mengetahui situasi terkini kecelakaan di jalur Puncak,
Kita telah terhubung dengan jurnalis Transmedia Gani Aris melalui sambungan telepon.
Gani, bisa Anda ceritakan berapa korban terakhir dalam kecelakaan di jalur Puncak hingga saat ini?
Oke, terima kasih.
Ya, dapat saya laporkan sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia bagian Barat tadi.
Telah terjadi laka lantas yang ber-TKP.
Di Jalan Raya Puncak Ciloto, Cipanas, Cianjur, Jawa Barat.
Di antaranya bus pariwisata Kitran yang melaju dari arah Bogor menuju Cianjur.
Menabrak beberapa kendaraan, di antaranya Avanza Silver, Avanza, mobil angkot, dan beberapa motor.
Ya, Gani, lalu bagaimana dengan kondisi korban?
Adakah korban yang meninggal, terluka?
Lalu saat ini mereka sudah dibawa dan dievakuasi ke mana, Gani?
Oke, menurut data sementara dari Kasat Lantas Polres Cianjur, korban meninggal sementara ada 8 orang luka dan dilarikan ke Rumah Sakit Cimacan Pacet Cipanas, Mas.
Baik, Gani, ini mengingat sepertinya adalah kejadian tabrakan beruntun melibatkan beberapa kendaraan.
Lalu bagaimana dengan proses evakuasi korban?
Dan juga bagaimana dampak kemacetan dan pengalian arus lalu lintas ataupun apa yang dilakukan untuk mengatasi.
Kondisi pasca terjadinya tabrakan beruntun ini, Gani?
Ya, memang tadi setelah menabrak beberapa angkutan kota dan beberapa kendaraan lainnya, busnya langsung terjun ke dalam dasar tebing sedalam 5 meter atau sekitar 5 meter, 6 meter.
Dan ini medannya cukup lumayan, sangat licin, ditambah hujan deras juga.
Evakuasi korban berhasil dievakuasi yang dibantu.
Aparat kepolisian, TNI, dan warga sekitar.
Ya, sementara terkait dengan dampak dari kecelakaan ini mengakibatkan arus lalu lintas pasti ada kemacetan.
Lalu apakah ada pengalihan ataukah ada solusi untuk mengatasi kemacetan pasca kecelakaan ini, Gani?
Ya, petugas Polres Cianjur lantas langsung turun ke lokasi kejadian dan mengatur arus kendaraan dari dua arah.
Dan ini dampaknya terjadi kemacetan.
Dari dua arah, karena evakuasi korban dan evakuasi kendaraan yang ditabrak bus.
Baik, terima kasih Gani Aris melaporkan terkait dengan terjadinya insiden kecelakaan di kawasan Ciloto Puncak.
Selamat bertugas kembali, Gani.